Kuno. Jadi nggak ada fungsinya nih jas hujan.
Harus diapain ya?
Diapain, diapain, diapain.
Aku bantuin desain nggak?
Kamu serius, Frey?
Apa yang bikin kamu berubah, Frey?
Omongan kamu tadi.
Kamu kan pernah bilang.
Aku baru bisa ngerti.
Kalau aku pernah cinta seseorang.
Sampai aku rela ngelakuin apa saja buat dia.
Oh, aku tahu.
Kamu diam-diam lagi mencintai seseorang kayak aku sama Neo ya?
Ya ampun, Frey.
Kamu kenapa nggak bilang?
Emang siapa cewek itu?
Kamu beneran mau tahu?
Cewek itu adalah.
Sebenarnya cewek itu.
Jadi siapa cewek yang kamu suka?
Oh, ya aku nggak bisa kasih tahu kamu sekarang.
Cewek itu gak suka aku.
Bahkan dia juga.
Gak sadar bahwa aku.
Begitu sayang sama dia.
Jadi ngapain aku kasih tahu kamu?
Sekarang aku lagi berusaha untuk jadi cowok.
Yang lebih pantas buat dia.
Aku ngerasa aku udah cukup pantas.
Aku pasti akan kasih tahu kamu siapa dia.
Kamu harus semangat, Frey.
Kamu harus berusaha.
Jadi kita sama-sama berusaha deh.
Ya, walaupun aku ngerasa kalau cewek itu bego banget, Frey.
Kok bisa-bisanya sih dia nggak suka sama cowok seperfect kamu?
Dasar bego tuh cewek.

Itu cuman untuk ungkapin terima kasih.
Kamu udah nilai aku sangat tinggi.
Ah, lagian tuh cewek bukan bego kok.
Dan itulah yang bikin dia tertarik buat aku.
Terus, sekarang kapan mau gambar?
Ngapain dia masih di sini?
Biar dia tidur aja.
Dari tadi dia kelihatannya capek banget.
Biar aku aja yang tunggu sampai dia bangun ya.
Ya udah, aku ke kamar dulu ya.

seseorang bisa menikmati diri
emang dia bergaul
saya tuh selalu menikmati dirinya
dia lihat pengembangan apaan yang hapus pengkepenting

Aku dapat idenya.
Kita tuh sebenarnya ngapain sih ke sini?
Aku udah punya ide.
Gimana caranya supaya jas hujan itu laku?
Dengan jas hujan sekeren itu.
Hujan sederas apa pun.
Gak akan bikin cewek-cewek ketakutan.
Malahan cewek-cewek pada nanya.
Kok nggak hujan-hujan?
Pengen tahu kenapa?
Mereka punya alasan supaya bisa tampil dengan jas hujan keren.
Bukan cuma itu.
Jas hujan keren itu juga bisa dipakai saat hujan lagi nggak turun.
Misalnya pergi ke kampus gitu saat udara-udara lagi dingin.
Dijamin pemakai jas hujan itu akan tampil keren banget.
Dan menjadi pusat perhatian.
Jas hujan keren itu juga bisa dipakai untuk clubbing.
Paduin aja sama rok mini rimpel atau celana legging gitu.
Dijamin, pasti nggak akan ada yang bisa ngalahin gaya sekeren itu.
Keren kan ide aku?
Keren banget, sumpah.
Kalau kita bisa modifikasi semua jas hujan itu.
Jadi yang kayak teman-teman kamu pakai.
Pasti bakalan laku dijual.
Tapi kamu jangan senang dulu.
Kan aku bilang kalau.
Kita kan nggak bakalan bisa modifikasi semua jas hujan itu.
Iya dong, sekarang gini.
Siapa yang memasangin pernak-perniknya satu persatu?
Dibawa ke tukang jahit?
Terus nantinya mau dijual berapa?
Aku hargain banget usaha kamu buat bantuin aku.
Cuma ide kamu ini mustahil buat dilaksanain.
Kita tuh harus cari cara yang.
Yang lebih realistis.
Yaudah aku pergi ya.
Neo, kata siapa ide aku itu mustahil?
Aku bisa kok modif semua jas hujan itu tanpa biaya tambahan.
Aku kerjain sendiri.
Terus kapan dijualnya?
Lo ngerjain sendiri, Ral.
Kayaknya kita harus pulang.
Deh, nggak usah ketawa.
Kalau gitu kita sekarang taruhan.
Kalau aku berhasil,
Kamu harus mau traktir aku makan.
Tapi kalau aku gagal,
Kamu boleh minta apa aja, semua yang kamu mau.
Aku nggak boleh ketemu lagi sama kamu.
Aku nggak boleh ngobrol lagi sama kamu.
Aku mau kok.
Aduh, nggak mungkin.
Gak mungkin banget kalau kita disuruh ngejahitin nih semuanya.
Lo nggak tahu apa?
Ini tuh jumlahnya tuh ratusan.
Aduh dong, please bantuin.
Bukannya nggak mau bantuin.
Tapi tuh ini.
Kecuali kalau kita pelihara jin.
Lo semua tahu kan?
Gue itu udah terlanjur taruhan.
Dan lo semua tahu kan?
Apa akibatnya kalau gue gagal ngelakuin ini semua?